Boleh minta, Bang? Ya kalau lo mau ambil aja nih gratis. Nih, gua bawa plastik.
Dimakan, jangan dibuang. Iya. Bohong.
Tahu nggak tempat mie yang enak?
Mie ayam pedes meringis.
Gue susah jelasinnya.
Ya udah, nanti kalau Laras mau.
Mas Pur anterin Laras ya.
Kayaknya kamu yang lupa deh.
Habisnya Mas Pur ngajak.
Harus ngobrol terus sih.
Di sini juga banyak kue.
Tadi katanya di sini banyak kue.
Banget ya. Uluh, uluh, beh, kenapa ya?
Mata saya mah kalau udah makan.
Bob, tumben udah pulang.
Iya, tadi Bobo izin pulang, perutnya agak mules.
Udah enggak sih, tapi.
Buat beli kopi.
Kopi ada kok, Kong.
Kalau ada lu bikinin sono.
Kopinya sih ada, tapi gulanya habis.
Nih, beliin sekalian.
Cendol manis.
Dingin.
Toprak, Bang Ojak.
Iya, ambil dah.
Kira-kira dong, Det.
Gua kalau ambil atu, kagak cukup, kagak berasa.
Laras udah makan belum?
Salah gaul kenapa?
Coba gaulnya sama yang suka masak, bukan sama yang suka senam.
Kalau istri saya gaulnya sama yang suka masak, pasti bisa bikinin makanan yang seenak ini.
Bener enak kue ini.
Bang, ada koran futsal nggak?
Bang, ada narik gak nih?
Udah jalan aja dulu. Ntar lo juga tahu.
Nggak ada polisi.
Bang, pakai helm bukan cuma buat ngadepin polisi, tapi ngelindungin kepala.
Ayo deh.
Berangkat.
istri saya ngerengek
Sebelum saya jalan, istri saya ngerengek.
Lo kagak kasih duit.
Istri saya minta dibolehin ngewarnain rambutnya.
Emang lo tetap setujuin?
Ya enggak deh, saya tetap enggak setuju.
Bukannya tambah keren. Rambut istri lo dibulein.
Kalau dia jadi bule, nanti saya nggak ngenalin lagi, Det.
Laras dari mana?
Dari warung habis makan.
Iya, kenapa Bang Ojak?
Oh, Bang Ojak ini bawa apa?
Oh, saya boleh minta, Bang?
Ya kalau lo mau ambil aja nih gratis.
Makasih ya, Bang Ojak.
Ya, dimakan, jangan dibuang.
Ya, pasti nanti juga habis.
Prak, toprak, toprak.
Cendol manis dingin.
SMS dari Tini.
Gue jalan dulu ya.
Itu mau ke mana, Man?
Ketemu sama Tini?
Kayak film India lo.
Pacaran di taman.
Uang sebungkus apaan, Bob?
Oh, ini kue dari Bang Ojak.
Tumben si Ojak bagi-bagi kue.
Apaan sih, Jack?
Gue mau, Bang.
Si Pur sama si Tisna. Nih.
Muat jangan banyak-banyak lu.
Udah, gue balik dah.
Ntar di rumah aja.
Udah nganter kuenya?
Wah, sayang atuh Jak kuenya.
Suruh emak bagi bagiin.
Tuh jatah lo ada di pangkalan.
Kalau gitu mah saya langsung ke Pangkalan Jak.
Mak, kuenya ojak udah bagi-bagiin ke semua orang.
Pada seneng, Mak.
Alhamdulillah jadi kagak sia sia.
Mak, kue buat ojak mana?
Ya kue yang tadi.
Ya kagak ada.
Kan lo udah bawa semuanya.
Jadi cuma segitu doang, Mak.
Lagian lu bukannya dihitung dulu.